Mengisi cuti bersama kali ini, Jokowi mengaku mendapat undangan dari Wali Kota Solo.
Gibran Rakabuming Raka untuk mengunjungi Solo Safari yang dulunya bernama Taman Satwa Taru Jurug.
Meskipun masih dalam tahap revitalisasi, namun Presiden Jokowi mengaku terkesan.
Dengan perubahan yang dilakukan di masa kepemimpinan Wali Kota Solo saat ini, Gibran Rakabuming Raka.
Menurut Jokowi, Taman Satwa Tarung Jurug yang direvitalisasi menjadi Solo Safari.
Akan mendukung aset-aset produktif Kota Solo dan menjadi salah satu andalan wisata Kota Solo.
Saya lihat sangat bagus, meskipun belum selesai sudah kelihatan akan menjadi sangat bagus dan menjadi destinasi baru wisata di Kota Solo.
Didampingi Wali Kota Solo dan istri, Jokowi mengajak serta istrinya Iriana Joko Widodo.
Dan dua cucunya berkeliling Taman Solo Safari.
Kedua cucu presiden ini juga menyempatkan diri berfoto bersama ular piton albino.
Memberikan makan hewan, serta naik kuda.
Jan Ethes Srinarendra mengaku senang dan tidak takut saat berinteraksi dengan sejumlah hewan koleksi Solo Safari. Tadi naik kuda. Ah, tadi naik kuda kan? Gimana? Senang nggak? Senang nggak? Pegang ular tadi, pegang ular. Pegang ular gimana? Takut nggak? Oh, ternyata pegang ular nggak takut ya? Takutnya barongsai. Takutnya barongsai. Sementara itu, Deputi Direktur Taman Safari Indonesia Hans
Saat mendampingi Joko Widodo menjelaskan tentang perubahan Taman Jurug menjadi Solo Safari, tidak hanya mengubah pengelolaan dan pemeliharaan hewan saja, namun juga menambah sejumlah satwa yang selama ini belum ada, salah satunya komodo. Sri Hartono.